Dan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan masih menunggu hasil psikotes yang dilakukan.
Himpunan Psikologi Indonesia atau HIMPSI terhadap 27 bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Yang diseleksi Partai Banteng Moncong Putih itu.
Rekomendasi HIMPSI diperlukan untuk DPP PDI Perjuangan melakukan seleksi ke tahap selanjutnya.
Hasil rekomendasi akan dibahas dalam rapat pleno DPP PDI Perjuangan.